Nah, jika pada umumnya pusat perbelanjaan dikunjungi untuk berbelanja,
Di musim liburan sekolah kali ini ada yang spesial nih.
Karena di tengah pusat perbelanjaan ini ada juga taman hiburan.
Khususnya bagi anak-anak untuk bisa bermain.
Yuk, kita main yuk.
Emporium Mall Pluit Jakarta Utara menawarkan wahana mandi bola.
Dengan tema Under the Sea yang berlangsung hingga 7 Juli mendatang.
Mulai dari mandi bola, trampolin, perosotan, hingga labirin kapal selam.
Labirin ini berupa perosotan piano yang lampunya dapat menyala saat ada yang meluncur.
Ada pula permainan interaktif seperti layar raksasa yang menampilkan karakter yang harus dilempar bola untuk mendapatkan poin.
Juga mesin bola yang harus diisi untuk menghasilkan hujan bola.
Mainannya juga banyak variasinya ya, jadi menarik gitu.
Jadi daripada main gadget di rumah atau games, jadi lebih baik diajak main ke sini.
Meski ada yang merasa kesulitan, namun anak-anak tetap menikmati semua wahana permainan.
Kayak main yang ini.
Seru. Udah berapa kali tadi main ya naik turun?
Dua kali.
Pengunjung bisa menikmati wahana di sini mulai dari Rp100.000 per 50 menit.
Masih di Jakarta Utara, Peak Avenue Mall juga menawarkan taman bermain dengan tema retrofuturistik mulai dari tanggal 9 Juni hingga 16 Juli.
Menariknya, di taman bermain yang ini ada beberapa wahana kecil lainnya.
Tidak hanya wahana kecil, tetapi juga ada mini playground di dalamnya.
Seperti apa? Yuk kita masuk yuk, kita lihat seperti apa sih.
Playground yang terletak di dalam panda raksasa ini memiliki perosotan dan labirin balon yang cukup menantang karena harus menjaga keseimbangan.
Di Retro Futuristic Playground ada pula wahana mandi bola dan trampolin.
Bagi yang suka tantangan, tersedia mini outbound seperti Flying Fox dan jembatan gantung.
Karena seru gitu naik.
Selain dapat mengalihkan perhatian anak dari gawai, orang tua juga menggunakan taman bermain ini untuk menguras energi sang buah hati.
Mereka juga dapat belajar bersosialisasi bersama anak-anak lain.
Biar mereka itu kalau di rumah nggak mager, apalagi sekarang kan musimnya gadget ya Mbak, dikit-dikit gadget.
Jadi dengan dialihkan ke sini, otomatis mereka semua motoriknya akan tergerak.
Jadi dalam rangka liburan anak sekolah, kita ingin menyuguhkan playground yang bukan hanya sekedar playground, tapi juga menyatukan unsur digital.
Untuk dapat bermain di wahana ini, biayanya mulai dari harga Rp137.500 selama 2 jam.
Ada pula tiket satu hari penuh yang ditawarkan mulai dari harga Rp165.000. Tim Liputan CNN Indonesia.